Jadi tidak ada satu sikap atau niat dari Mas Anies untuk maju di pilkada.
Menarik untuk membawa Pak Anies untuk di periode kedua ini. Terima kasih. Mas Anies dan saya masih konsentrasi pada menunggu keputusan MK.
Jadi tidak ada satu sikap atau niat dari Mas Anies untuk maju di pilkada.